Nama Thomas dan Uber ini berasal dari nama mereka, Sir George Alan Thomas dan Betty Uber.
Apakah kemudian akan cepat disahkan menjadi undang-undang?
Tulus mengingatkan adanya beban anggaran negara.
Nanti mungkin temanya Kak Cio nggak tahu nih.
Jadi kita akan hitung bersama sama dengan industri.
Ini nampaknya menu opor, lalu kemudian ketupat.
Lalu mengatakan bahwa emailnya itu telkom.net lah.
Pas di make upin sama pas tampilnya.
Bahkan Iskandar, warga Grobogan Jawa Tengah, rela jauh-jauh datang ke Demak agar bisa menikmatinya.
Jadi bagi mereka yang ngapain pilih sesuatu yang secara ideologis bukan bagian dari kepentingan mereka.
Siapa tahu di situ ada pemain-pemain yang berbakat.
Jadi dipecah-pecah, jadi satu jam, satu jam, satu jam. Jadi justru latihannya jadi 3 jam jadinya.
Juga orang nggak ada yang mau dengerin gitu, terlalu serius.
Mulai bulan Agustus, setidak-tidaknya Agustus, September, dan seterusnya.
Yang merupakan payung dari organisasi Islam.
Gue dulu masuk di Semansa pertamanya.
Target kunjungan wisatawan akan meningkat menjadi 1.500.000 wisatawan.
Masalah sampah popok sekali pakai ini juga merangsang inovasi lain sebagai solusi.
Nah, ada beberapa sih ada.